Indonesia Update kembali, masih bersama saya Cindy Permadi.
Saudara, polisi menangkap pelaku pembakaran rumah warga di Jalan Satanga, Makassar, Sulawesi Selatan.
Pelaku merupakan menantu dari pemilik rumah.
Penangkapan pelaku pembakaran rumah berlangsung tanpa perlawanan di Jalan Urip Sumoharjo, Makassar.
Pelaku berinisial SA berusia 26 tahun adalah menantu dari pemilik rumah.
Kepada polisi, pelaku mengaku membakar rumah mertuanya karena sakit hati atas perlakuan keluarga istrinya itu.
Pelaku menyebut sang mertua kerap memberikan kata-kata kasar dan mengusir pelaku di depan istri dan keluarga lainnya.
tapi perlawanan dengan sulang keluarga itu ingin menjadi hasil potensi khusus
Itu, tapi perlu kita dalami lebih.
Lanjut karena kami masih melakukan penyidikan.
Sebelumnya, seorang pria ini nekat membakar sebuah rumah di Jalan Satanga, Lorong Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada Jumat 26 April lalu.
Aksi pelaku tertangkap CCTV di sekitar lokasi.
Usai melakukan aksinya, pelaku langsung kabur menggunakan sepeda motor.
Peristiwa ini sempat membuat panik warga.
Dengan peralatan seadanya, warga pun langsung memadamkan api sebelum semakin membesar.
Belakangan diketahui pelaku adalah menantu korban.